Ya, kami akan mencoba ke Bali saat ini.
Ada korespondensi CNN Indonesia, Nyoman yang berada di Bali.
Ya, selamat malam Ratu.
Ya, selamat malam Nyoman.
Gempa yang terjadi di Lombok ini juga dirasakan begitu di Bali.
Dan juga kami mendapatkan informasi bahwa tadi di I Gusti Ngurah Rai Bali di airport ini.
Para penumpang panik dan berhamburan.
Bagaimana pantauan Anda di Bali, Nyoman?
Ya, Ratu, memang sekitar pukul 19.48 waktu Indonesia Tengah.
Gempa sangat terasa sekali di Denpasar.
Kebetulan saya ada di Denpasar, terasa sekitar satu menitan, hampir satu menitan.
Sempat berhenti sebentar, kemudian timbul lagi.
Bahkan warga yang sudah keluar rumah pun di jalanan masih merasakan adanya goncangan.
Akibat gempa yang terjadi malam ini.
Kebetulan malam ini memang cuaca di Denpasar mendung.
Dan dari tadi pagi memang gerimis hujan, termasuk juga hujan lebat.
Sehingga menyebabkan malam ini warga lebih banyak berada di dalam rumah.
Misalnya mereka sudah selesai makan malam atau sempat memberi pelajaran kepada anak-anak mereka.
Mereka sangat kaget sehingga mereka berhamburan keluar untuk menyelamatkan diri.
Memang sekitar 5 menit mereka berada di luar, kemudian mereka ada yang memutuskan.
Untuk sudah kembali ke dalam rumah.
Dan bahkan masih ada yang berada di luar rumah.
Kerusakan memang gempa kali ini memang dirasakan hampir di seluruh Bali.
Informasi yang saya dapatkan dari BPBD Provinsi Bali,
Tidak hanya di Denpasar terasa keras.
Kemudian di sebelah utara Pulau Bali.
Yakni di Kabupaten Buleleng misalnya.
Termasuk juga di bagian barat.
Di Kabupaten Jembrana juga terasa keras.
Memang ada beberapa kerusakan yang sudah dilaporkan.
Artinya sudah beredar foto-foto yang nampaknya kerusakan.
Seperti di gereja katedral yang ada di Renon.
Kemudian ada juga kerusakan di pusat perbelanjaan seperti di Mall Galeria yang ada di Kuta.
Kemudian ada informasi juga kerusakan beberapa pura yang ada di daerah Kesiman.
Termasuk juga tadi di gedung Ksirarnawa yang ada di Jalan Nusa Indah juga.
Pementasan sendratari dihentikan karena goncangan yang begitu kuat.
Sementara untuk Bandara Igusti Ngurah Rai, memang kepanikan juga terjadi.
Artinya ada beberapa ruangan yang ethernetnya juga.
Jebol dari pantauan foto-foto yang memang sudah beredar.
Baik, jadi menurut pantauan Anda,
Di sana sudah ada begitu keretakan-keretakan di beberapa bangunan.
Namun bagaimana dengan korban luka ataupun korban jiwa?
Apakah kemudian sudah ada laporan mengenai hal itu?
Iya, hingga malam ini memang belum ada laporan mengenai korban jiwa.
Artinya tadi ketika terjadi gempa.
Rumah Sakit Sanglah juga mengevakuasi.
Pasien-pasien yang ada di dalam ruangan.
Untuk memberikan efek lebih aman mereka ketimbang mereka berada di dalam.
Termasuk juga kalau kita lihat dari foto-foto kerusakan yang beredar.
Kebanyakan genteng-genteng dan atap eternit memang jebol.
Artinya berjatuhan di areal di seputaran genteng tersebut.
Bahkan ada mengenai mobil yang berada di salah satu pusat perbelanjaan.
Yang ada di Kuta.
Memang hingga malam ini belum ada laporan.
Mengenai apakah ada korban luka maupun meninggal, Ratu.
Baik, sementara itu bagaimana dengan petugas kepolisian ataupun damkar?
Apakah memang mereka juga sudah ada himbauan-himbauan?
Ataupun sudah ada yang terjun ke lapangan untuk menenangkan warga atau seperti apa, Nyoman?
Iya Ratu, memang kalau kita lihat BPBD memang sudah artinya sesuai dengan SOP-nya.
Juga sudah melakukan pemantauan, artinya juga memberikan arahan-arahan.
Melalui WA misalnya, grup-grup WA.
Menyatakan bahwa seperti misalnya ada beberapa kemacetan yang terjadi.
Seperti di Jalan Sanur menuju ke Benoa.
Artinya ada beberapa tiang listrik yang kemudian roboh.
Yang menyebabkan kabel melintang.
Yang menyebabkan arus tidak begitu lancar.
Menyebabkan kemacetan di seputaran daerah tersebut.
Inilah yang kemudian laporan laporan ataupun antisipasi antisipasi.
Kemudian kemacetan-kemacetan yang ada selalu diberikan melalui.
Grup yang sudah ada di grup-grup WhatsApp seperti itu, Ratu.
Baik, Nyoman, sementara itu dengan aktivitas di airport ataupun Bandara I Gusti Ngurah Rai sendiri,
Apakah kemudian adanya delay dari penerbangan atau sudah aktivitas seperti biasa saat ini?
Beberapa saat lalu memang ada informasi mengenai kerusakan yang ada di bandara.
Bandara, terutama di.
Bandara Igusti Ngurah Rai dan memang belum dilaporkan adanya penundaan terhadap keberangkatan pesawat.
Kalau kita ketahui bahwa Bandara Igusti Ngurah Rai sangat begitu padat.
Pesawat yang berlalu lalang ataupun landing maupun take off hanya berdurasi sekitar 3 sampai 5 menit saja.
Namun hingga saat ini memang belum ada laporan berapa pesawat yang ditunda keberangkatannya.
Maupun yang ditunda untuk melakukan pendaratan di Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Sementara memang kalau kita melihat gambar-gambar yang beredar memang beberapa eternit di bandara memang jebol.
Artinya runtuh akibat goncangan yang terjadi malam tadi, Ratu.
Baik, IGD Nyoman Wiryadinata, terima kasih atas laporan Anda.
Koresponden CNN Indonesia dari Bali.
Sebuah gempa bermagnitudo 7 terjadi sekitar pukul
18.46 waktu Indonesia Barat, lokasi gempa berada di 27 km arah timur Laut Lombok Utara, Nusa Tenggara Barat.
Pasca gempa dengan kedalaman 5 km ini, BMKG mengeluarkan peringatan dini tsunami.
Peringatan dini tsunami sudah dikeluarkan oleh BMKG untuk warga di sekitar Lombok, di sekitar perairan Lombok Timur dan juga Lombok Utara.
Diperingatkan untuk lebih berhati-hati.
Karena akan ada gelombang tsunami yang datang, namun waktunya ini bisa berbeda-beda.
BMKG saat ini masih memantau setiap detiknya, setiap menitnya untuk melihat apakah kemudian gelombang tsunami ini.
Berbahaya ataupun mengganggu aktivitas warga ataupun masyarakat di sana.
Kami akan memantau lagi informasi di Sumba. Tadi beberapa masyarakat di sana sudah berada di luar rumah mereka.
Dan juga berada di jalanan karena mereka panik ada sebuah goncangan gempa yang sangat besar sekali.
Kemudian mereka keluar rumah dan juga para masyarakat ataupun pasien-pasien yang berada di rumah sakit sudah kemudian dievakuasi.
Namun saat ini kondisinya lampu ataupun listrik masih menyala di Sumba.
Sementara itu di Bali ada beberapa kerusakan di gedung-gedung.
Ya, ini dia saat terjadi gempa bermagnitudo 7 di Lombok Utara.
Para warga masyarakat semua panik berlarian keluar dari gedung ataupun rumah mereka masing-masing dan menuju ke jalan.
Belum ada informasi mengenai kerusakan ataupun korban jiwa yang dilaporkan.
Karena saat ini.
Semua berfokus pada penyelamatan ataupun mengevakuasi warga yang masih berada di dalam gedung ataupun rumah untuk keluar rumah.
Ya, ini adalah warga di Bali yang merasakan guncangan gempa yang sangat besar.
Sekali mereka panik berlarian keluar rumah.
Namun dari informasi yang kami dapatkan belum ada informasi dari korban luka ataupun korban jiwa.
Sementara di tempat yang berbeda,

gambar di bandara
Gusti Ngurah Rai, Bali.
Di luar, semua berada di luar.
Bandara semua pasca.
Gempa yang berkekuatan
Dan guncangannya ini terasa hingga
Terjadi sekitar pukul 18.
Lewat 46 waktu Indonesia Barat.
Lokasi gempa berada di
Km arah timur Laut Lombok.
Utara, Nusa Tenggara Barat.
Pasca gempa dengan kedalaman 5.
Km ini, BMKG mengeluarkan
Peringatan dini tsunami.
Jul sini.
pasca gempa di pulau mendazore
Sangat terasa. Gempa.
Namun sangat besar begitu goncangannya.
Tidak terasa lagi kemudian.
Masuk ke dalam rumah sakit di Desa Saneo, Kecamatan Woja.
Warga yang merasakan langsung berhamburan gempa berkekuatan.
Magnitudo yang berpusat di NTB juga dirasakan di Bali hingga ke Jawa Timur.